Lalu lintas memang sangat jelas. Bagi Anda yang belum memiliki surat izin mengemudi atau SIM,
Dilarang membawa kendaraannya, bahkan di kalangan pelajar mengendari motor bukanlah pemandangan langka.
Bahkan orang tua tidak segan-segan melatih mereka untuk berkendara.
Pelajar mengendarai motor bukan pemandangan langka, khususnya di ibu kota.
Banyak di antara mereka yang belum cukup umur, namun nekat berkendara di jalan raya.
Alasannya beragam, mulai dari menghemat waktu agar lebih cepat tiba di sekolah hingga disuruh orang tua. Suruh bawa helm sama STNK. Nah, tapi SIM? SIM enggak. Nggak punya? Nggak punya kan? Nggak punya. Iya. Ini tetap berani lewat jalan raya ya? Masih berani? Misalnya ada polisi, nyari jalan itu aja yang apa namanya, yang nyari yang nggak bisa kena polisi. Ya ntar nih dia langsung pas nyampe rumah kan nggak jalan raya, langsung di ituin, dibelajarin. Oh, jadi nanti Elsan diajarin bawa motor juga? Iya. Elsan belajar bawa motor juga nanti? Iya. Iya. Elsan kelas berapa? 2. 2 SD? Iya. Oh, tapi udah boleh
Namun pihak sekolah mengaku sulit menerapkan sanksi bagi pelajar yang melanggar peraturan lalu lintas ini. Kesulitan kalau kami tidak memberi.
Manajemennya hanya pribadi masing-masing aja yang apabila nanti dirajia oleh pihak Polantas atau kepolisian, mereka dengan orang tua akan mendapatkan permasalahan tersendiri.
Peraturan lalu lintas sudah amat jelas. Siapa pun yang belum memiliki surat izin mengemudi dilarang membawa kendaraan.
Jika itu dilanggar, ada sanksinya.
Jadi yang kita harus tegakkan itu aturan, bukan kostumnya, ya bukan identitasnya.
Kalau saya melihatnya seperti itu saja.
Diperlukan sosialisasi serta pemahaman di kalangan pelajar.
Untuk bijak berkendara.
Tidak hanya dari pemerintah dan sekolah, tapi terutama dari lingkungan keluarga.
Ruli Kurniawan, Jakarta.